Terima kasih masih bersama kami di program spesial kemerdekaan Heroes Among Us.
Sadar atau tanpa disadari, kami teman-teman media selalu untuk mencoba menjalankan fungsi kami.
Untuk menjadi jembatan dan pemberi informasi membantu masyarakat teredukasi.
Salah satunya terkait pandemi.
Betul sekali, tapi di balik itu ada cerita tidak biasa bahwa rekan jurnalis kami juga.
Merasakan hal yang sama, yakni terpapar COVID-19.
Rasa takut ketika bertugas ada, namun terkalahkan dengan rasa kasih terhadap negara dan juga Anda.
Dengan terus bekerja menyiarkan berita yang bisa Anda percaya. Pada saat itu yang di pikiran saya itu.
Orang tua sama anak-anak. Ya Allah, kenapa bisa kena lagi gitu? Karena ya lalu udah kena sekali, masa kena dua kali gitu kan. Tapi yang saya bayangkan bukan saya, tapi keluarga saya gitu loh Mbak. Kayak kalau anaknya ini meninggal kan belum sempat ketemu ibu ya. Nama saya Warsa, profesi saya sebagai jurnalis hampir 14 tahun.
Kalau dari pribadi saya, pekerjaan jurnalis itu sangat menantang ya.
Selain itu juga banyak penuh resiko.
Misalkan nih terjadi bencana, orang pada mengungsi, kita malah datang.
Kayak gitu. Terus apalagi.
Di pandemi kayak gini kita sering masuk-masuk ke zona merah.
Ke rumah-rumah sakit, ke tempat-tempat isolasi pasien COVID, kayak gitu.
Cuman karena emang udah tuntutan profesi ya, ya mau nggak mau harus dijalani.
Dengan kita menerapkan prokes ketat, mengambil gambar dari kejauhan kayak gitu.
Hal-hal yang sudah ditentukan aturan-aturan kantor mengenai aturan peliputan.
Selama pandemi ini kita patuhi benar-benar, kita nggak boleh lengah.
Pertama kali saya positif itu, tahu positif, seingat saya itu pertengahan bulan Ramadan kemarin.
Pada saat itu yang di pikiran saya itu orang tua sama anak-anak, sama istri kan di rumah.
Mulai hari ketiga, hari keempat, mulai berasa tuh udah kangen banget karena udah lama, udah.
Nggak ketemu anak, nggak bisa meluk anak gitu, nggak bisa bermain sama mereka.
Itu mulai berasa di hari-hari keempat, kelima lah.
Itu gejalanya batuk, pilek udah mulai muncul, tapi demam udah enggak.
Nah, itu paling ngakalinya ya selama isolasi ya video call kayak gitu.
Terus saya kan isolasi di rumah tuh jaraknya nggak terlalu jauh dari rumah yang saya tinggali.
Saya tinggal di rumah yang satunya.
Nah, masih bisa ngeliat sih mereka main gitu, masih bisa walaupun dari kejauhan.
Tapi ngerasa, aduh gue pengen buat meluk, tapi di sisi lain nggak bisa.

Kalau yang pertama alhamdulillah nggak bergejala, cuman mental ya yang kena ya. Nah,
Kalau yang kedua justru bergejala lengkap, paket lengkap itu.
Yang kedua, demam, pusing.
Pilek, batuk, nyeri badan, terus hilang penciuman perasa, diare, dah semuanya.
Sesak nafas sempet, tapi nggak lama.
Kesel, ya Allah kenapa bisa kena lagi gitu.
Karena ya lalu udah kena sekali, masa kena dua kali gitu kan.
Ya istilahnya, ya lu bego banget sih. Dua kali.
Tapi justru yang pertama itu ya udah kayak orang sehat aja.
Tiap hari saya olahraga, terus makan makanan sehat, gitu-gitulah.
Nafsu makan juga masih ada gitu.
Jadi tiap pagi sore olahraga, pagi sore olahraga.
Jadi malah tambah sehat kalau yang pertama.
Karena nggak ada gejala.
Nah, yang kedua, ya udah makan gak doyan.
Jangankan olahraga.
Gerak dikit aja udah ngos-ngosan gitu.
nah yang kedua istri saya nggak
Istri saya kena. Ya udah. Sempat sedih nggak sih maksudnya nularin ke istri atau?
Ya saya sempat minta maaf juga.
Sorry ya, ngenain gitu loh.
Orang tua saya di Semarang.
Jadi sejak saya jadi jurnalis, kerja di CNN itu,
Selama 6 tahun ini sendirian nih di Jakarta gitu.
Ketika kena COVID.
Memang yang saya hubungin pertama kali kan teman-teman ya.
Karena mereka yang beresiko terpapar.
Waktu itu CT saya 18 kalau nggak salah ingat.
Saya memutuskan untuk tidak bilang sama orang tua waktu itu.
Wah, itu sedih banget sih, Mbak.
Karena orang tua udah tua gitu.
Anak-anaknya jauh gitu.
Saya bilang kondisi saya, Mas, saya sudah mulai demam.
Mungkin karena panik juga jadi drop kali ya.
Terus disarankan untuk ke Wisma Atlet atau ke tempat perawatan gitu.
Malamnya saya down, sesak napas.
Batuk kenceng banget.
Saking kencengnya mungkin karena nahan kali ya.
Apa? Keluar darah gitu, Mbak. Gitu kayak.
Nah, di situ saya mikirnya udah nangis minta ampun. Saya
Ya Allah, jangan sekarang dong, saya bilangnya gitu.
Saya tuh kalau mau mati gitu kan.
Kalau meninggal maksud saya.
Mau sama keluarga gitu kan.
Dalam keadaan yang ada temen kek.
Atau pahit-pahitnya ada keluarga gitu.
Ada saudara gitu.
Tapi keluarga saya gitu loh, Mbak.
Kayak kalau anaknya ini meninggal kan belum sempat ketemu ibu ya.
Selain keluarga ya.
Hantaman besar ketika dengar teman kita meninggal.
Karena terakhir live kita tuh ejek-ejekan.
Jadi live terakhir itu saya sama Rizky ternyata.
Jurnalis adalah salah satu orang yang tidak usah diragukan gitu.
Ketika orang lain menghindari dari bencana gitu.
Supaya masyarakat tahu.
Informasi yang benar itu apa gitu.
Supaya masyarakat tidak termakan hoax.
Supaya pemerintah itu bisa ngambil keputusan yang tepat.
Kalau udah habis kena tuh pasti trauma banget.
Apalagi ketemu orang luar.
Tempat baru, yang orang-orang baru yang kita nggak tahu kondisinya kayak gimana.
Tapi ya sebagai jurnalis ya emang tuntutan pekerjaannya kayak gitu.
Mau nggak mau kita jalanin.
Ya sekarang mah intinya kita kuatin imun sama iman aja.
Banyak berdoa kayak gitu.
Ini kan tantangan yang aneh ya.
Ini nggak sih? Tangan yang aneh gitu.
Kita musuhnya nggak kelihatan.
Sementara kita itu kan di lapangan setiap hari ketemu orang yang
Kan? Jadi gini.
ya gitu ya
Kalau misalnya nih.
Ya amit-amit kalau kena lagi ketiga.
Ya Allah, amit-amit.
Jangan sampai deh.
Jangan sampai gitu.
Kalau sampai harus kena pun,
Yang ketiga kali karena kerjaan kita memang berisiko.
Ya paling tidak sih menurut saya kita kan sudah vaksin nih.
Insya Allah lah dengan vaksin ini.
Bisa bertahan lebih baik lah daripada ketika sebelum divaksin itu.
Tapi amit-amit sih.
Saya penyintas COVID-19.
Saya penyintas COVID-19.
Saya penyintas COVID.
Dan saya penyintas COVID.
Sehat agar bisa terus memberikan.
Dan kritik rakyat melalui
Liputan kami. Tim CNN Indonesia.